Jokowi sebagai wujud kepanikan pemerintah lantaran tak mampu menyaingi gerakan tagar 2019 ganti presiden yang semakin viral.
Sekjen PD Perjuangan Hasto Kristianto menepis hal itu.
Dikutip dari detik.com, Hasto mengatakan Presiden Jokowi tidak pernah menggubris kritik dan hujatan yang bersifat negatif kepada dirinya.
Presiden selalu menanggapi dengan senyuman.
Hasto menegaskan semua yang dibangun Jokowi adalah untuk seluruh rakyat Indonesia.
Baik masyarakat yang pro maupun yang kontra berhak menikmati fasilitas yang sama.
Mudik tahun ini terasa berbeda. Kita
Kita nggak akan bicara mengenai macet atau seberapa banyak rest area yang dibangun. Nah.
Tidak hanya perbincangan seputar jalan, kemacetan atau persiapan Lebaran saja.
Tapi aroma pertarungan politik juga terasa.
Saat spanduk yang mengklaim keberhasilan Presiden Jokowi membuka jalan tol baru dan aksi dari kubu sebelah ya, atau kubu yang berlawanan.
Lah, atau kita kenal dengan kelompok 2019 ganti presiden.
Juga ramai mengisi wacana arus mudik kali ini.
Apakah jalan tol dan arus mudik memang tepat dijadikan komoditas politik?
Terutama di masa libur Lebaran kali ini.
Kami akan mengulasnya bersama dua orang aktivis sosial.
Ada Bang Ciko Hakim dan juga Ibu Ratna Sarumpait.
Terima kasih Bang Ciko, Mbak Ratna.
Terima kasih sudah datang.
Saya mau ke Mbak Ratna dulu.
Saya mau minta tanggapan.
Ini kan menarik sekali.
Apa yang kita lihat tadi banyak sekali spanduk-spanduk bertebaran.
Yang mengatakan mungkin bisa ditampilkan ya kali gambarnya.
Bisa kita baca bersama-sama kali ya.
Ada beberapa foto-foto sebelum nanti kita akan dikomentari oleh Mbak Ratna.
Mungkin bisa ditampilkan beberapa foto-fotonya.
Yang sudah kami rangkum dari beberapa media sosial.
Atau oke ini ya.
Mudik Lebaran lancar berkat Pak Jokowi. Wah.
Ada juga beberapa foto-foto still sebenarnya yang diambil dari beberapa media sosial.
Baik yang pro atau yang kontra mungkin bisa juga ditampilkan.
Ya, ini mudik Lebaran lancar berkat Pak Jokowi.
Nah, ini selamat Hari Raya pendukung 2019 ganti presiden.
Anda sedang melewati jalan tol Pak Jokowi.
Wah, jadi pesannya khusus untuk yang biasa mengkritik Presiden Jokowi.
Spanduk-spanduk seperti ini bertebaran di mana-mana.
Ini di bibir bibir atau di pinggir pinggir jalan tol.
Saya mau tanya ke Mbak Ratna.
Ini menurut Anda seberapa sah, layak, dan sebenarnya wajar sih spanduk-spanduk ini kemudian dipasang?
Untuk konteks politik dan di konteks arus mudik kali ini, Mbak Ratna?
Aku sih nggak ngelihat itu.
Apa mau dilihat salah gitu?
Ya kan aksi dan reaksi.
Ada action, terus ada reaksi gitu.
Ya, saya pikir sih.
Dan so far kalau saya lihat sih ya sahut-sahutan.
Jago gue begini, jago gue begitu gitu.
Kalau buat saya nggak masalah sebenarnya.
Ini kan mereka juga tahu mereka akan pulang untuk mudik ya, untuk Lebaran.
Jadi yang penting tuh jangan sampai jadi terjadi sesuatu yang membuat kita jadi malu atau jadi kecewa.
Tapi kalau kita bicara pemasangannya sih sah sah saja seperti kata Anda.
Tapi kalau kontennya misalnya mengklaim selamat datang di tolnya Pak Jokowi 2019.
Misalnya apa namanya pendukung 2019 ganti presiden.
Selamat datang di tolnya Pak Jokowi.
Anda memasuki tol.
Ya gimana mau bahas itu, orang selama ini juga kita sering lihat seperti itu di media sosial.
Tapi Anda mengakui bahwa memang ini adalah tolnya Pak Jokowi dan memang betul-betul ya bagi Anda para
Ya, kan. para
Mengkritik Pak Jokowi, selamat datang di tolnya Pak Jokowi.
Maksud saya kalau itu dimanfaatkan oleh tim suksesnya dengan ketidaktahuan masyarakat.
Bahwa itu mungkin jangan-jangan itu punya investor yang masih harus belum dikembalikan gitu haknya gitu kan.
Lebih serem dari situ kok di.
Di apa di.
Di medsos kalau saya lihat.
Justru itu yang membuat serem, Mbak Ratna.
Karena di sini mungkin orang-orang sambil lintas lalu.
Tapi yang di medsos setiap hari itu sampai hari ini masih menjadi trending.
Bang Ciko, Mbak Ratna, yang kemudian masih saling saut-sautan, klaim-klaiman.
Apakah tepat klaim ini atau tidak tepat klaim ini gitu.
Dari perspektif Anda tepat nggak?
Kalau klaim itu memang tidak benar kan.
Karena memang itu kan.
Apalagi saya dengar itu sih memang investor punya jalan.
Jadi itu masih dibayar dengan uang hutang.
Memang nggak benar, tapi lalu kita mau membahas kebenaran.
Ini orang lagi happy happy aja mau pulang terus ada yang menjagokan ini, menjagokan ininya.
Yang ini menjagokan. Kalau saya sih ngelihatnya.
Wacana yang tidak benar pun nggak apa-apa.
Kemudian menjadi diskursus publik asal itu sama ditanggapi happy happy saja gitu, Mbak Ratna.
Ya, selama tidak membuat kita jadi.
Gontok, jadi yang chaos gitu.
Kalau ini hanya cuma segitu nggak apa-apa.
Kalau menurut saya juga rakyat itu harus dilatih.
Melatih dirinya berpolitik.
Barangkali sekarang masih salah, lain kali akan lebih baik gitu.
Eksesnya sebelum ke Bang Ciko nih.
Eksesnya mungkin kita harapkan tidak gontok-gontokan.
Tapi message-nya salah atau benar?
Ya, itu kan bisa diperbaiki kemudian.
Bagi Anda seperti itu.
Oke, saya mau naik ke Bang Ciko tapi di segmen berikutnya lebih enak jawabannya. Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini. Ini kan euforia pendukung. Ada Conia tuh.

Tidak punya political will untuk membangunnya, untuk menjalankannya, untuk mengatakan yes, go ahead, ya, tidak menawar-menawar, nunggu sogokan dan lain-lain.
Kalau dia cepat melaksanakannya, ini yang terjadi. Nah, kita harus sadar liburnya pun panjang. Nah, itu sudah diatur betul. Loh, bukan untuk kampanye. Kebetulan aja itu menjadi bahan kampanye. Tapi memang untuk menyenangkan masyarakat. Menyenangkan masyarakat itu sudah dihitung supaya mudiknya nggak terlalu macet.

Sebenarnya biasa aja ya, euforia dari pendukung ya, nyinyir dibalas nyinyir ya. Itu kadang-kadang Pak Jokowi waktu itu pernah sempat.
tapi kan kenapa jadi ditanggapi
sekali di media sosial kalau
Coba kita tampilkan, tidak hanya media sosial.
Yang panas, tapi juga partai-partai oposisi.
Juga panas kita tampilkan.
Beberapa quote dari partai oposisi.
Misalnya, oh bukan ini, saya minta quote-nya.
Ya, sambil ditampilkan dulu.
Ini ada beberapa quote juga ini.
Oke, sambil kita, oke, ini dulu ya.
Andre ya, spanduk ini bukti.
Bahwa ada opini yang menyesatkan.
Botol ini kepunyaan Jokowi.
Spanduk-spanduk yang dipasang ini merupakan.
Bentuk panik pihak penguasa.
Terhadap semakin viralnya.
dua ribu sembilan belas ganti presiden sehingga mulai memasang
Spanduk yang isinya opini yang menyesatkan.
Ini nggak sesantai.
Mbak Ratna. Kalau Mbak Ratna kan masih ragu-ragu.
Icuk tadi. Tergantung. Ragu-ragu.
Kalau melihat tanggapan seperti ini gimana Bang Ciko?
Politisi dari partai.
Tentunya setiap ada.
Isu apa yang masuk.
Dia mencium bau darah.
Dia langsung di grab gitu.
Tapi kan bahasa bahasa seperti itu kan.
Sebenarnya dia bilang pihak penguasa.
Pihak penguasa itu siapa ya? Saya selalu mengatakan.
Ketika orang bicara pihak penguasa.
Itu harus bicara soal pemerintah.
Karena saya sendiri walaupun pendukung.
Saya tidak bisa merelasikan diri saya.
Dengan kata-kata pihak penguasa.
Saya bukan penguasa, saya tidak.
Lebih sebagai warga negara.
Di atas daripada Mbak Ratna atau Andre.
Sendiri, saya biasa-biasa aja.
Jadi diksi menyesatkan, diksi penguasa.
Itulah menyesatkan. Itu menurut Anda? Itu diksi yang menyesatkan.
Andre itu bergaul sama.
Yang pasang spanduk. Jadi.
Ininya kena tuh apa namanya?
Sampai situ nggak sih Mbak Ratna? Debat-debatannya. Menyesatkan.
Kalau misalnya memang ide ini kemudian kan di.
Dikampanyekan di media sosial.
Kita tampilkan di beberapa.
Cuitan atau mungkin apa namanya postingan.
Di media sosial? Kalau tadi itu kan.
Dia sebagai politician.
Dia pasti akan larinya.
Ke situ. Kalau saya.
Saya mungkin lebih.
Lebih happy pada kebahagiaan.
Masyarakat sedang berbahagia sekarang.
Bahwa ada gitu-gituan, ya itu biasa lah.
Jadi aku orang yang tidak akan melihat itu.
Nggak sampai.
Nggak apa-apa itu.
Even pesannya tadi menurut Mbak Rata.
Kurang tepat pesannya.
boleh kita tampilkan nggak misalnya
Beberapa rame di media sosial.
Cuplikan-cuplikannya boleh kita.
Tampilkan yang tadi kemudian ditampilkan.
Oke, misalnya ini dari Mone ya, temannya Bang Ciko.
Jagorawi itu jalan tol pertama di Indonesia.
Dibangun zaman Soeharto.
Setiap minggu Pak Jokowi bolak-balik.
Jakarta Bogor melalui tol Jagorawi.
Tidak pernah itu diklaim tol Soeharto.
Jadi ini wacana yang berkembang.
Ada yang positif, ada yang negatif.
Ramai spanduk tol.
Kalau setuju tol milik rakyat.
Jangan lagi bikin hoax tol milik asing.
Nah, ini kan juga terkait dengan campaignnya.
kelompok dua ribu sembilan belas ganti presiden
Bahwa tol itu milik asing, kemudian.
Jangan lagi bilang nggak butuh pembangunan.
Jangan lagi bilang infrastruktur buang-buang duit.
Ini menjadi semacam kontra propaganda.
Atau kontra narasi dari apa yang kemudian.
Tapi lo nggak bisa nemuin tweet norak seperti itu dari gua kan?
Meskipun Bang Ciko juga banyak.
Kita lihat lagi kalau masih ada mungkin.
Ini pamer juga nih misalnya.
Ini terakhir ya.
Ada yang sampai dipasang itu, Bang.
Di belakang mobilnya.
Selamat mudik pakai tol karena Jokowi.
Ini dari Projo ini udah jelas siapa ininya yang masangnya.
Ratna masih sehat sebenarnya.
Apa namanya, adu diskursus seperti ini?
Adu wacana seperti ini cukup sehat dalam.
Untuk mengisi momen momen politik, tahun politik seperti ini.
Atau menurut Anda ini cheesy yang harusnya tidak perlu dilakukan?
Ketika kita bicara mengenai politik.
Kita nggak harusnya bicara mengenai hal-hal yang remeh temeh.
Seperti kata Anda tadi.
Kita ini sekarang kan di tahun politik ya.
Ya mau nggak mau.
Memang iya, orang mereka lagi kubu.
Ngomongin politik juga itu kan ibu-ibu.
Ya, saya pikir sih itu memang nuansanya sedang begitu.
Lalu mau kita apain? Mau suruh mereka diam sepanjang perjalanan gitu.
Ya, yang paling interest untuk mereka bicarakannya.
Misalnya yang kepengen ganti presiden, mungkin mereka orang-orang yang.
Merasa dirinya nggak sreg dengan keadaan sekarang.
Barangkali korban dari keadaan sekarang ya.
Oke dong, dia boleh ngomong.
Nah, yang pihak Pak Jokowi yang mau mempertahankan.
Ya boleh aja gitu ya.
Tapi Anda setuju nggak jika memang ada wacana-wacana?
Tapi banyak sekali kalau kita temukan di media sosial seperti tadi.
Jangan dong kritik-kritik lagi dong.
Ini punya aseng atau misalnya punya asing.
Atau pembangunan infrastruktur terlalu berlebihan.
Membuat kita utang besar besaran.
Jangan lagi dong, apa namanya, komentar-komentar seperti itu.
Bisa nggak Mbak Ratna kemudian diterima logikanya?
Dengan menikmati tol ini.
Bahwa dia menggunakan kesempatan ini untuk menyampaikan itu silahkan aja.
Tapi kan belum tentu juga semua orang bisa terima itu.
Nah, terus siapa? Emang itu pengadilan kita harus adilin mereka sekarang.
Lah enggak lah, ini biarin aja mereka happy dengan urusannya.
Tapi menurut Ratna Sarumpait pembangunan infrastruktur jalan tol seperti ini.
Jangan ajak gue ke situ, nanti lain jadi jawaban saya.
Gak apa-apa, saya mau tanya ke situ sebenarnya.
Menurut Anda ini tepat atau tidak tepat?
Benar atau tidak benar, sudah cukup prudent atau tidak prudent menurut Anda?
Kalau yang mana jalan tol ini?
Ini pembangunan pembangunan infrastruktur yang kemudian sekarang dikampanyekan oleh Bang Ciko dan kawan-kawan.
Sebagai bentuk keberhasilan menurut Anda ini?
Sudah bagian betul betul keberhasilan Presiden Jokowi yang bisa Anda sendiri nikmati atau?
Menurut Anda lebih banyak mudaratnya sebenarnya?
Kok mudarat? Enggak lah. Sebenarnya enggak mudarat.
Tapi sebenarnya kan kalau dialog apa statement-statement yang mengatakan.
Kenapa fokusnya ke sini? Karena itu ketika dia disandingkan dengan pembahasan tentang kemiskinan rakyat.
Ketika subsidi dicabut. Itu yang memang jadi kita bisa lihat. Tapi kalau udah dibangun dan sudah berhasil begitu.
Terus mau diapain? Mau dirubuhin?
Tapi biarkanlah wacana bertarung seperti itu.
Jadi bukan berarti saya setuju aja semua ini ada. Di tengah-tengah itu kan ini semua berkembang.
Politik itu berkembang, pembangunan berkembang, percakapan kita juga berkembang.
Dan Anda sudah bisa menerima bagaimana narasi-narasi Presiden Jokowi tentang
Dalam konteks ini, lalu saya mau bilang apa?
Aku lihat kok emang mereka happy, jangan-jangan gitu.
Oke, kita akan bicara mengenai ini lagi.
Di segmen berikutnya tetaplah bersama kami.
Gue sialan nih.
Lu ini dong, galak dikit dong.
Yang temen lo yang cewek.
Survei ini juga gitu.
Aku sama siapa?
Sumbernya baca.
Kalau tadi Ratna Sarumpait.
Kalau tidak mau dibilang mengapresiasi.
Spanduk-spanduk klaim seperti itu.
Tapi nggak apa-apa lah.
Biar rakyat happy dan berbahagia.
Berarti Anda juga setuju bahwa
Terutama jalan jalan tol seperti ini.
Cukup berhasil gitu, Mbak Ratna?
Kita kan ngomongin yang itu tadi ya.
Iya, iya, betul.
Kan kontennya adalah keberhasilan.
Yang kemudian diekspresikan lewat spanduk.
Ya, kalau kita bicara harapan masyarakat.
Atau harapan saya terhadap pembangunan.
Yang dilakukan Pak Jokowi.
Ya tentu saja masih jauh.
Tapi kalau karena kamu datang mengundang saya ke sini.
Membicarakan kebahagiaan orang.
Rame, ada yang bahagia.
Ada yang nesu, ada yang marah.
Biarlah ini masanya kita lagi di ujung Ramadan.
Orang udah lagi.
Bahwa ada yang salah di situ secara informasi.
Mungkin ada yang salah atas.
Apa yang salah?
Apa yang salah?
Informasi apa yang salah?
Misalnya secara kayak milik Pak Jokowi gitu ya.
Nggak bisa juga begitu kan.
Emang itu milik Pak Jokowi, itu milik bangsa.
Bahwa dia yang membangun di eranya, iya gitu.
Kalau kata Bang Ciko.
Ya itu hanya mensimplifikasi aja supaya.
Nggak harus baca buku 150 halaman gitu kan maksudnya kan.
Itu fair fair saja kan Mbak Ratna kan?
Iya, tetapi kalau kita bertanya.
Keseluruhan pembangunan yang harusnya diselesaikan Pak Jokowi.
Dalam 5 tahun sesuai yang dia janjikan.
Kan belum habis 5 tahun.
Kan udah tinggal dikit.
Anda mau komentar apa?
Pembangunan infrastruktur.
Khususnya jalan tol.
Mbak Ratna sudah setuju bahwa dalam bidang ini.
Pak Jokowi berhasil.
Eh, kamu jangan.
Bidang-bidang lain yang masih belum ada berhasil.
malah itu sudah amnesia rupanya ya
Bahwa ada kebahagiaan-kebahagiaan masyarakat.
Lagi mudik dengan jalan tol yang berhasil ini.
Aku sih ke sini nih memperhatikan perilaku masyarakat ya.
Jadi bukan memperhatikan Pak Jokowi.
Bahwa ada ini konteksnya Pak Jokowi kan.
Ya memang dia presiden.
Nah, kamu pertegas apakah saya happy dengan pembangunan infrastruktur.
Yang sudah dibuat.
Itu jadi panjang jawabannya.
Nggak apa-apa, panjang juga.
Karena kalau saya merasa tidak ada keseimbangan dan.
Dan buat aku itu kegagalan ketika dari awal tidak diatur.
Tapi sah dipakai untuk jadi komoditas politik.
Termasuk Mardani Alisera dan kawan-kawan.
Yang juga mengkampanyekan hal yang serupa tapi tak sama gitu.
Kalau lewat jalan tol.
Klakson tiga kali atau ada aksi.
Kan awalnya dari hashtag.
Ini cuma melawan hashtag gini-gini aja terus.
Itu orang-orang yang akan mencalonkan diri sebagai calon legislatif.
Saya dan Mbak Ratna sepertinya tidak.
Tidak menjadi anggota sekarang dari partai mana pun.
Saya juga hanya menjadi aktivis sosial politik.
Kebetulan saya mendukung Pak Jokowi.
Tidak juga menjadi bagian dari kelompok relawan mana pun.
Nah, jadi buat kita.
Nggak ada itu untuk menaikkan rating.
Ada hal-hal yang saya tidak setuju dengan pilihan-pilihan dari pemerintahan sekarang.
Itu saya sampaikan juga kok.
Boleh nggak ada analogi gini, Bang Ciko?
Misalnya di Twitter atau di media sosial saya juga lihat.
Banyak klaim keberhasilan tol Jokowi ini kemudian seakan akan mengubur.
Banyak sekali kelemahan-kelemahan atau kegagalan-kegagalan.
Terutama proyek infrastruktur.
Kemudian dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Menurut Anda analogi seperti itu gimana?
Enggak juga ya.
Gini, siapa yang menutupi?
Ini kan euforia sekelompok relawan yang saya sendiri tidak kenal secara pribadi.
Jadi ini ada orang yang happy sekelompok, lalu dia bikin spanduk.
Kalau dulu saya ketika mendukung.
Saya dan teman-teman saya berempat bikin komik gitu.
Kan tidak menjadi ini merepresentasikan apa pemikiran Presiden Jokowi.
Tapi itu menjadi representasi dari apa yang saya pikirkan tentang Pak Jokowi.
Nah, seperti ini juga begitu.
Jadi Anda sendiri menanya ke saya bahwa apakah sah apa tidak.
Apakah will I do something like that?
Tapi apakah itu sah?
Ya udah sah aja.
Saya bisa menerka-nerka.
Tapi kalau karena saya masih menerka-nerka.
Tapi ini memang terkoordinasi.
Terkoordinir karena spanduknya agak-agak mirip-mirip gitu kayaknya Bang.
Apakah memang ada perintah?
Nyuruh orang.
Tapi maksudnya Anda kan masuk tergabung dalam banyak sekali komunitas relawan Jokowi misalnya.
Masuk grup aja kalau mau ngomong aja.
Jadi memang ini tidak ada terkoordinasi segala macam.
Sama sekali enggak.
Oke, dan ini situasional aja.
Di kubu pendukung Jokowi sendiri?
Semua happy nggak dengan spanduk-spanduk ini?
Enggak, kalau Anda lihat di Twitter.
Ada pro kontra.
Bahkan pro kontranya lebih lama daripada pertarungan.
Antara orang yang betul-betul kontra gitu ya.
Lucu kadang-kadang karena kan personal.
Ada yang saling mengenal secara pribadi di luar dunia maya.
Panjang gitu.
Saya suka ketawa-ketawa aja.
Happy ya. Itulah namanya euforia pendukung.
Tapi memang presiden yang I1 ini.
Adalah presiden yang menurut saya terlepas ya Mbak Ratna dari segala hal.
Mempunyai fanbase yang cukup besar.
Ya, dan orang-orang yang mau bergerak dengan
Daya upayanya sendiri.
Ini dibandingkan dengan presiden-presiden sebelumnya.
Entah karena apa saya nggak ngerti, termasuk saya.
Jadi resikonya adalah begini.
Bisa resiko, bisa menjadi plus nilai tambah.
Tapi so far saya setuju sama Mbak Ratna.
Tapi bukan mempolitisasi.
Memakai momen ini untuk campaign politik.
Untuk insinuasi politik.
Mereka melek mata turun ke tukang sayur di depan rumahnya.
Ini kan kebetulan orang lagi berangkat pulang kampung mudik.
Dan ini tampak semua jadi bahan pembicaraan.
Buat seorang Ratna Sarumpait, apa yang boleh, apa yang tidak boleh?
Apa semua boleh-boleh saja?
Ini kita bicara mengenai Konteks ini. Di konteks ini.
Konteks mudik, lebaran, dan politik.
Saya juga nggak akan mengatakan tidak boleh yang kayak ibu-ibu galak gitu.
Gini lah ya, nggak boleh.
Kalau ada orang pakai kaos Jokowi.
Terus tanya, kamu pendukung hashtag apa bukan?
Nah, itu nggak boleh.
Itu Anda juga sebel kalau kayak gitu.
Iya dong, kalau spanduk aja masa nggak boleh.
Kalau Anda lihat langkah kawan-kawan misalnya kan.
Kalau tadi kita lihat juga.
Kelompok Mardani Alisera kan juga melakukan hal yang sama.
Ini juga menurut Anda masih hal hal yang sangat wajar?
Iya, dan ini kenapa selalu di.
Saya pikir yang harus disadari juga ya.
Kenapa sih itu jadi kayak booming gitu ya?
Ya pasti juga karena ada kaitannya dengan situasi sosialnya masyarakat ya.
Kalau jadi dia terpanggil gitu.
Oh iya ya, dia bilang gitu, kenapa enggak gitu.
Kubu Pak Jokowi, Bang Ciko dan kawan-kawan misalnya gitu.
Udah mulai seperti kata Andri nggak tadi?
Agak ketakutan, agak panik, agak paranoia gitu dengan hashtag yang katanya semakin besar gitu, Mbak Ratna. 2019.

Nggak tahu saya.
Saya sih nggak ngelihat karena ini buktinya juga orang.
Bukan pemerintah yang bikin kok.
Kalau pemerintah yang bikin ya itu mungkin memang udah rada-rada gitu.
Oke, satu tahun terakhir ini kita bicara infrastruktur politik.
Dan Jokowi menjelang pemilu tahun politik.
Tentu saja ini akan jadi apa namanya.
Hal yang terus diperbincangkan mengenai infrastruktur utang yang sangat berkait-kaitan gitu.
Apa yang kemudian menurut kalau seorang Ratna Sarumpait ditanya?
Apa sih yang harus dilakukan Pak Jokowi untuk satu tahun terakhir ini?
Di masa masa terakhirnya.
Terkait dengan kebijakan infrastruktur, kebijakan jalan.
Kalau aku sih Pak Jokowi ini nggak mau dengar orang.
Jadi kayak TKA kemarin ini kan udah boleh dong.
Orang udah datang kok Perdana Menteri dari Tiongkok.
Dan sudah mengatakan, mengumumkan, meminta supaya semua investor dari Tiongkok.
Mendahulukan tenaga lokal.
Artinya ini udah ada dasar buat pemerintah kita.
Memulangkan unskilled labor yang ada kan.
Tapi kan nggak dijalankan juga.
Jadi yang kayak gitu-gitu tuh yang bikin kalau saya pribadi kecewa.
Ini sebenarnya maksudnya mau ke mana gitu.
Oke, untuk infrastruktur segala macam itu menurut Anda sudah right on the right track?
Enggak, enggak juga.
Tapi mau bilang apa, orang udah dikerjain, udah ngutang, terus mau ngapain?
Kita bilang, eh bakar aja itu duit-duitnya gitu.
Jadi Anda apa yang Anda sarankan?
Kemudian jika Anda sebel, Anda tidak suka, bagaimana mengekspresikannya?
Apakah biar biar saja kan kemudian tidak bisa mengekspresikan bahwa ini gagal ini?
Ini harus dibicarakan.
Dan ini bahwa presiden nggak, aku sih orang yang merasa bahwa Pak Jokowi itu kayak nggak merespon orang yang mengeritik beliau.
Padahal aku ya kalau kayak di Twitterku itu sebenarnya berusaha sesopan mungkin.
Kalau ke Pak Jokowi ya, sesopan mungkin.
Ini bukan. Nggak ada tuh responnya.
Artinya nggak berarti harus respon, oh iya Dek Ratna, saya ini.
Bukan itu maksud saya, tetapi at least gue lihat dikerjakan.
Bang Ciko, terakhir dari Anda.
Terkait dengan situasi terkini ya, kok mudik jadi komoditas politik.
Kan kita sama-sama kelompok civil society nya gimana?
Supaya nggak ribut-ribut lah, nggak sampai gotok-gotokan kata.
Sebenarnya gini ya, maksud saya yang saya menjadi concern dari saya adalah.
Satu, kita sebentar lagi menyongsong Asian Games ya.
Negara akan kumpul di sini.
Kita akan menjadi tuan rumah perhelatan terbesar olahraga kedua setelah Olimpik. Ya.
dan ini terakhir tahun seribu sembilan ratus enam puluh dua
Dulu itu olahraga tuh bisa banget mempersatukan ya.
Hanya untuk sebentar deh.
Let's just, ini kita menjadi tuan rumah.
Apa gini, segitu bencinya kah kepada Presiden Jokowi?
Sehingga tidak mau kita menyukseskan ini bersama-sama.
Karena yang tuan rumah Indonesia.
Yang akan diingat 2018 ketika ini gagal atau berhasil itu Indonesia.
Anda lihat bisa atau tidak?
Tapi kenapa? Kenapa dibilang orang benci sama Pak Jokowi terus nggak mendukung olahraga?
Saya tidak melihat ada sedikit pun euforia.
Semua masih bicara.
Ribut dengan hal-hal yang sama ya.
Mencoba Mbak Ratna dan kawan-kawan mau kan kemudian juga.
Saya ingin sekali melihat.
Lihat sekilas terakhir ya, dan ini mungkin nggak ada kaitannya dengan Pak Jokowi ya.
Tetapi bola misalnya, kenapa mesti mendatangkan hari ini untuk memenangkan gitu.
Kayaknya over banget. Iya.
Kita akan bahas mengenai bagaimana kemudian hashtag ini tidak membuat kita pecah.
Dan nanti kita menyosong Asian Games.
Yang harusnya itu mempersatukan.
Jadi kalimat-kalimat atau pertarungan yang tadi kata Mbak Rana.
Aduh, ini agak kurang terlalu penting gitu lah.
Itu dihindarkan dan kita bersatu untuk menyongsong Asian Games.
Itu kan maunya Bang Ciko, mudah-mudahan Mbak Ratna juga punya niat dan mau yang sama.
terima kasih mbak rata
Habis itu Agustus sudah mulai petarung lagi.
Sebelum bertarung kita bergandengan tangan dulu untuk Asian Games.
terima kasih mbak ciko terima kasih mbak rata sudah
Meluangkan waktu malam hari ini.
kami akan segera kembali bersajaran berikut ini
Tetaplah bersama kami.